Untuk mendekatkan pemain Persebaya Surabaya dengan pendukungnya.
Acara yang dikemas dengan tajuk Persebaya Experience.
Semua pemain berkumpul dan bertemu langsung dengan para supporter.
Untuk berbagi pengalaman agar terjalin ikatan batin yang positif.
Acara Persebaya Experience yang berlangsung di Royal Plaza berhasil menarik ratusan pengunjung.
Dalam acara ini, supporter Persebaya, jajaran manajemen, bahkan Presiden Persebaya.
Azrul Ananda datang langsung untuk menyambut para pendukungnya.
Acara ini digelar untuk mendekatkan para pemain Persebaya Surabaya dengan para bonek mania.
Dengan acara ini diharapkan pemain dan supporter Persebaya.
Memiliki ikatan batin yang positif untuk saling mendukung.
Selain Ramatama, pemain Persebaya yang hadir juga menceritakan pengalamannya bermain bola.
Pada supporter yang masih muda-muda agar dapat menginspirasi mereka.
Demi kemajuan Persebaya juga. Ini menurut saya sangat bagus buat.
Mungkin nanti klub-klub lain pasti meniru kayak gini sepertinya.
Kegiatan kayak gini sangat bagus buat Persebaya dan Bonek lebih mengenal lebih dekat ke pemain sama supporter.
Sementara Presiden Klub Azrul Ananda.
Mendukung penuh kegiatan ini.
Terbukti Persebaya yang dulunya dikenal sebagai klub angker.
Karena didukung supporter-supporter yang brutal.
Kini mereka bisa baik dan tertib ketika di mal.
Dengan adanya acara ini, Persebaya Surabaya semakin dekat dengan supporternya.
Dan semakin banyak supporter yang datang menyaksikan Persebaya bertanding.
Triburoto.